Kita beralih ke informasi lainnya.
Dengan pengawalan ketat, tersangka Rizik Syihab dipindahkan ke rumah tahanan Salemba.
Cabang Bareskrim Polri menggunakan baju tahanan oranye.
Hal ini dilakukan sebagai upaya efisiensi pemeriksaan Rizik sebagai tersangka.
Karena kasus Rizieq kini sudah ditangani oleh Bareskrim Polri. Tersangka Rizieq Shihab resmi dipindah ke Rumah Tahanan Salemba Cabang Bareskrim Polri dari Rutan Narkoba Polda Metro Jaya pada Kamis petang. Rizieq meninggalkan Rutan Polda Metro Jaya sekitar pukul 1 siang tadi, di mana Rizieq mendapat kawalan ketat dari personel Polda Metro Jaya beserta.
Rizik Syihab, Aziz Yanuar, berharap kesehatan kliennya dapat ditangani pihak Bareskrim Polri.
Seperti pelayanan di Polda Metro Jaya.
Hal ini dikarenakan meski kondisi kesehatan Rizieq sudah membaik,
Namun Rizik kerap mengalami sesak nafas.
Dan juga lambung serta pencernaan Rizik yang kurang sehat.
Berkas kan memang udah ini ya, apa namanya, sprindiknya sudah dikirim juga ke kejaksaan. Tapi kalau pelimpahannya terkait apa sudah P21 atau belum, saya belum dapat info. Tapi memang kabarnya hari ini pihak kepolisian akan melimpahkan ke kejaksaan. Akan.
Kami berharap pelayanan kesehatan dan perhatian terkait kesehatan beliau.